Dan yang lebih tragisnya, setelah dia meninggal, makamnya tidak terurus dan tidak diperdulikan oleh keluarganya.
gak ada yang mumpuk
Ya, mati lampu.
Bentar.
koreknya mana lagi tadi
Dik, beres kan? Iya. Ya wis.
Terima kasih, Pak.
Ya, makasih, Mas.
Ya mulailah balik ke pos. Gimana sih lo?
Eh, semprot tuh bis gue.
Kamu cari tangan boneka itu ya.
Kalau enggak, bikin aja yang baru. Biar warga di sini tidak nuduh kita lagi.
Jadi bonekanya itu semalam gangguin warga.
Emangnya mungkin bonekanya itu bisa gerak sendiri? Ih, serem.
Kamu bisa marah kalau tangan kamu copot?
Aduh, Rafa udah tahu nih boneka, aku malah ngobrol.
Teman, ternyata boneka itu hidup.
Masa sih? Menurut buku Kids Zaman Now mengatakan nggak mungkin, Rafa.
Ciao, boneka Nini Ciao itu nggak serem kok.
Kok kalian nggak percaya sih?
Kalian kita pulang aja yuk. Daripada gangguin latihan mereka.
Sepi. Tapi kalau saya keluar nanti ketemu warga. Ditanya, "Pak Rete, Pak Rete bukan yang motongin tangannya Nini Towok?"
Mau ditaruh di mana muka saya kalau mereka tahu saya yang potongin tangannya ini towok?
Aduh, era aing euy.
Ayah, ayah nggak usah takut. Ayah pasti nggak bakal disalahin kok sama warga.
Iya Om, Om gak usah khawatir. Mendingan Om temenin kita les nari.
Gak bakalan deh diganggu sama hantu Nini Towo.
Udah ayah, temenin kita les aja ya. Ya.
Pokoknya kita bakal kenalin ayah sama boneka Nini Towo. Pasti nggak bakalan serem. Ayo.
Aduh, jangan.

Bu Ranti, saya benar-benar takut, Bu Ranti. Soalnya Nini Towok itu udah mengganggu warga.
Aduh, ibu masih percaya aja sama yang gitu-gituan. Gak ada itu mah berita bohong, cuman hoax.
Aduh, beneran Bu Ranti, itu bukan berita hoak. Saya takut banget, Bu Ranti.
Serem. Ah, ibu mah suka ngelebih-lebihin sih.
Ih, tuh kan.
Eh, tentang Nini Towok itu bukan hoaks, apalagi gosip, itu berita nyata.
Jangan-jangan Pak Rete ya yang nyebarin berita hoak.
Pak Rete teh era-era geus kolot kisut kitu masih aja takut sama boneka nini cowok.
Udah dibilang ini tuh berita nyata, fakta adanya, bukan hoax. Nggak percaya sih ah.
Yang kayak gini nih. Nggak tahu silsilahnya sih, sejarahnya seperti apa.
Emang Pak Rete tahu?
Eh, tahu lah.
Tahu dari mana Pak Rete?
eh ceritanya emang gimana sok
Ceritanya emang gimana, Sob?
Pada zaman dahulu.
Ada seorang penari yang cantik jelita.
Wajahnya mulus, kulitnya putih.
Aku haus, Kak.
Si penari itu lama kelamaan.
Sakit parah dan akhirnya.
Dan yang lebih tragisnya,
Setelah dia meninggal.
Makamnya tidak terurus.
Dan tidak diperdulikan oleh keluarganya.
gak itu lah mumpuk
Ya, mati lampu.
Coba.
koreknya mana lagi tadi
Sini biar kakaknya megang.
Tiba-tiba mati.
Aku cuma mau minta tolong, Kak.
Kamu udah beda alam.
Jangan ganggu kami.
Tolong urus makamku.
Kak, itu aja.
Gak usah ganggu kami lagi.
Masih banyak yang lebih penting buat diurus.
Pergi, pergi, pergi.
Kamu gak berhak.
Kamu gak berhak ganggu kita.
Tolong aku, Kak.
Tolong urus makam.
tolong aku kak
Pak.
Aku nemuin kamu di tempat sampah.
Terbuang begitu aja.
Sama seperti aku.
Gak ada yang peduli sama kita.
Nini Towo, sebaiknya kita bersatu saja.
Sejak saat itu.
Setiap ada boneka.
Hantu Nini Towok itu.
Masuk dan bergentayangan.
Dan hantu itu.
Selalu ngajung jurigan dan gentayangan.
Setiap manusia yang dekat sama.
Pak Rete yang cerita, Pak Rete yang ketakutan sendiri.
Aku jadi gak tega.
Masa keluarganya tega sih?
Maksudnya boneka kerasukan ya?
Itu teh kan belum tentu benar, April.
Itu tuh cuma dongeng yang dibikin-bikin buat nakut-nakutin penakut.
Ka aing teh ka aing.
Saya itu bukan penakut. Tapi.
Ini bukan cerita yang dibikin-bikin.
Tapi memang ini bukti adanya.
Bubuk roti dina mata.
Suka nggak percaya.
Pak Rete mah kalau takut mah takut aja.
Gak usah sok bilang waspada waspada segala.
Gak boleh lo nyebarin hoax kayak gitu.
Kasian atuh Mas Joko kalau sampai orang-orang pada takut sama boneka-bonekanya.
Nggak mikirin perasaan orang Pak Rete teh.
Saya itu bukan nyebarin gosip, Bu Ranti.
Saya hanya menyebarkan fakta.
Sok tau.
Kalau beneran bukan ayah yang nyebarin, berarti ayah yang harus buktiin.
Tapi bener kata anak-anak.
Kalau memang Pak Rete bukan penyebar hoaknya, berarti Pak Rete harus bisa buktiin.
Kalau ada Bu Ranti selalu ada solusi.
Gini aja, Bella sama April mendingan.
Pulang aja ya.
Nanti mami teleponin Ali supaya nemenin kalian.
Ayo kita cari buktinya.
Kami pulang dulu ya, ya.
Ya udahlah sok.
Dadah.
kayak panduan suara
Ayo.
kayak panduan suara
kayak panduan suara
Assalamualaikum.
kayak panduan suara
kayak panduan suara
kayak panduan suara
kayak panduan suara
Asal.
kayak panduan suara
Assalamualaikum.
kayak panduan suara
kayak panduan suara
kayak panduan suara
kayak panduan suara
kayak panduan suara
Pak RT.
Pak.
kayak panduan suara
Pak.
kayak panduan suara
Pak RT.
kayak panduan suara
Mara.